Polisi saat ini berupaya mengidentifikasi 4 jasad yang ditemukan di perairan Lampung.
Autopsi sudah dilakukan oleh instalasi forensik Rumah Sakit Bob Bazar dan Rumah Sakit Bhayangkara Polda Lampung.
Polisi juga sudah merilis ciri-ciri fisik seluruh temuan jenazah.
Pertanyaan publik sekarang terutama warga Lampung, apakah ada keterkaitan antara satu korban dan tiga lainnya?
Dan bagaimana mengungkap kasus ini jika identitas kemudian harus betul-betul teridentifikasi dengan baik baru bisa diungkap kasusnya.
Kita berbincang melalui sambungan telepon dengan Kabid Humas Polda Lampung, Kombes Pol Umi Fadilah Astuti.
Selamat malam, Ibu Umi Fadila.
Selamat malam, Mbak Putri.
Ibu Umi Fadila, terima kasih atas waktu Anda malam hari ini.
Ibu bisa sampaikan sedikit secara singkat keseluruhan hasil autopsi dan kesimpulan yang didapatkan.
Ya, kemarin kami sudah melaksanakan press conference di mana langsung disampaikan oleh Dr. Andriani.
Selaku dokter spesialis.
Forensik dari Rumah Sakit Bobasar dan Dr. Lucy dari Rumah Sakit Bayangkara.
Hasil otopsi menyatakan bahwa untuk penyebab kematiannya sampai saat ini kami belum bisa menentukan.
Karena memang untuk kondisi jenazah, di mana kondisi jenazah ini atau mayat ini adalah kepala sudah tidak ada.
Kemudian telapak tangan, telapak kaki juga tidak ada, sehingga tidak bisa untuk dilakukan sidik jari.
Kemudian juga tulang apa namanya?
Tengkorak sudah tidak ada dan gigi geligi juga sudah tidak ada.
Nah, untuk saat ini yang bisa dilakukan oleh tim forensik dan DVI Polda Lampung adalah dengan mengirimkan DNA ke Puslabfor Mabes Polri.
Itu Mbak Putri.
Ya, dari sudah dirilis juga ada ciri-ciri fisik yang disampaikan.
Setidaknya ada dua jenazah, Ibu ya, betul ya?
Atau sudah keempat-empatnya disampaikan kepada publik?
Iya, sudah keempat tempatnya disampaikan kepada publik.

Apakah sudah ada pihak keluarga yang merespon atas ciri-ciri fisik itu?
Ya, jadi kemarin kami sudah membuka hotline baik di Polda, di Polres Tanggamus maupun Polres Lampung Selatan.
Kemarin sudah ada satu orang yang datang langsung ke Lampung Selatan.
Namun dengan demikian ketika dilakukan screening oleh petugas di Lamsel,
Ternyata tidak identik dengan mayat yang di Lampung Selatan.
Kemudian juga sudah ada dua orang yang langsung datang ke rumah sakit.
Pasar Kalianda, Lampung Selatan.
Namun demikian, setelah dilakukan verifikasi atau screening,
Juga tidak identik dengan jenazah yang ada di Lampung Selatan.
Nah, hari ini kami mendapatkan informasi bahwa sudah ada 10 penelpon melalui ke hotline yang ada di Tanggamus.
Nah, saat ini kita masih terus berkomunikasi dengan pihak yang sudah menghubungi kami.
Untuk melakukan screening apakah betul-betul mereka adalah anggota terdekat keluarga.
Dari jenazah yang ada di Tanggamus.
Ya, Ibu Umi Fadila, jadi kalau misalnya sekarang polisi ingin mengungkapkan kasus apa ini sebenarnya,
Jadi apa yang bisa dilakukan saat ini dengan minimnya data yang dimiliki?
Ya, jadi kami memang memerlukan data sekunder.
Yaitu seperti misalnya foto-foto dari mayat tersebut.
Kemudian juga kebiasaan-kebiasaannya, mungkin baju yang sering digunakan dan lainnya.
Oleh karena itu,
Kami memerlukan bantuan dari seluruh masyarakat.
Baik dari Lampung maupun di luar Lampung yang mungkin merasa kehilangan anggota keluarganya.
Silakan menghubungi kami melalui hotline yang sudah kami siapkan.
Sedikit apa pun informasi kontribusi yang diberikan akan dapat sangat membantu tim kami.
Terutama dari tim DVI Bidokes Polda Lampung.
Untuk bisa mengungkap identitas dari keempat mayat tersebut.
Kami ingin mengonfirmasi lagi.
Apakah ada kesamaan dari tampilan jenazah yang ditemukan oleh polisi ini?
Kalau tampilan jenazahnya memang ada sedikit persamaan.
Artinya memang dari keempat jenazah yang ditemukan oleh Polda Lampung.
Tidak ada kepalanya, kemudian juga tidak ada telapak tangan dan tidak ada telapak kaki.
Itu tampilannya agak sama.
Jadi hanya itu saja yang terlihat gitu ya.
Kemudian untuk mengungkap apakah ada kesamaan latar belakang.
Tentunya harus berdasarkan identitas dari masing-masing korban, begitu ya?
Betul sekali Mbak Putri, betul. Ya.
Ibu Umi, setelah melihat ada kesamaan tanpa kepala, tanpa telapak tangan dan telapak kaki,
Tapi disampaikan ini bukan korban mutilasi.
Jadi apa sebenarnya yang menyebabkan ini mungkin bisa terjadi versi dokter forensik?
Kami memang belum bisa menyimpulkan terkait keberadaan empat jenazah yang kami temukan di Tanggamus dan Lampung Selatan.
Kami masih perlu melakukan pendalaman lebih lanjut terkait hal ini, Mbak Putri.
Jadi sudahkah ada dugaan sementara?
Belum, kami belum bisa menduga sementara terkait hal ini.
Ada yang menyampaikan bahwa diduga ini adalah ada nelayan yang kemudian hilang di laut, kemudian terdampar di pesisir?
Sampai saat ini kami belum menerima laporan kehilangan orang atau laporan terkait ada yang terdampar atau segala macam, kami belum menerima laporan tersebut, Pak Putri.
Oke, baik Ibu Umi, saya mau konfirmasi lagi. Sebenarnya apa dasar yang membuat disebutkan bahwa seluruh korban ini betul-betul bukan korban mutilasi?
Karena di situ dari keempat korban tersebut, dari data tersebut ya, itu masih ada tulang atlasnya, Mbak Putri.
Nah, tulang atas ini menurut Dokter Adriani selaku dokter spesialis forensik dari Rumah Sakit Boba Kalianda itu mengatakan bahwa tulang atas ini adalah tulang yang menghubungkan antara tulang leher dan tengkorak.
Antara tengkorak dan tulang leher ya. Jadi tulang yang menghubungkan antara tengkorak sama kepala.
Itu masih utuh, Mbak Putri.
Jadi itu yang membuat menyimpulkan bahwa dari dokter forensik ini bukan karena kasus lain, tapi memang ya.
Memang tidak ada seperti yang mutilasi, tidak ada itu, Mbak Putri.
Ya, apakah dari hasil otopsi juga bisa dilihat berapa lama korban ini sudah berada di laut?
Ya, dari hasil otopsi kemarin dikatakan oleh Dr. Andriani bahwa diperkirakan mereka ini ada di laut sekitar 2 minggu sampai 1 bulan.
Diberikan durasi waktu itu? Karena di situ masih terlihat adanya rambut kubis atau rambut kelamin itu masih utuh.
Karena masih ada celana dalam yang mungkin melindungi ya, sehingga rambut kelamin ini masih utuh.
Jadi diperkirakan ini kurang lebih 2 minggu sampai 1 bulan.
Ibu Umi Fadila, terima kasih malam hari ini sudah bergabung di CNN Indonesia.
Semoga segera terungkap kasus ini, Ibu, dan semoga juga hotline yang dibuka oleh Polda Lampung bisa membuahkan hasil.